Lihatlah kue-kue cantik ini.
Ada gambar bunga, kehidupan bawah laut, hingga karakter Princess Disney.
Dan gambar-gambar ini bukan dicetak loh, tapi dilukis.
Kue dilukis bagaikan lukisan oil painting yang biasa ditemui di pameran lukisan.
Kue lukis pisau palet jadi tren terbaru nih di dunia kuliner.
Ide ini bisa jadi pilihan kue ulang tahun untuk diberikan pada orang tersayang.
Habis karena desainnya unik gitu, jarang kan ada kayak gitu.
Saya lihat kan kue dia hiasannya juga ada yang kayak lukisan.
Jadi ya udah tertarik aja gitu buat ngecoba belinya gitu.
Berbeda dengan teknik dekorasi kue pada biasanya yang menggunakan piping cream.
Mendekor kue lukis pisau palet ini menggunakan alat layaknya menggambar di sebuah kanvas.
Ada berbagai macam bentuk spatula.
Dari yang kecil hingga besar dan dari yang runcing hingga tumpul.
Spatula yang dipakai punya fungsi masing-masing dalam menggambar kue agar hasilnya terlihat realistis.
Walau terlihat rumit, tapi menurut pemilik toko kue Warm Hour, Anastasia Natania,
Kue lukis pisau palet ini bisa kok dipraktekkan di rumah dengan alat yang sederhana.
Bisa aja kita akal-akalin misalnya dengan ujung garpu gitu, tapi ya harus pelan-pelan banget sih gitu.
Cuman untuk alat-alat.
Pisau gambar sendiri itu pisau gambar juga mudah ditemukan dan gampang kita cari gitu.
Jadi bisa diterapkan sebenarnya di rumah dan dilatih sendiri.
Butuh waktu sekitar 1 sampai 3 jam untuk menggambar di atas kue.
Tentunya tergantung dari tingkat kerumitan gambarnya.
Nah, kali ini saya bersama Anastasia mau mencoba menggambar keindahan Pulau Padar di Nusa Tenggara Barat.
Bakal jadi seperti apa ya? Supaya kue terlihat lebih realistis,
Warna yang dipakai juga harus variatif.
Menurut Anastasia, desain dengan jumlah karakter dan warna yang lebih banyak akan lebih sulit untuk dikerjakan.
Bagus banget detailnya.
Pulau Padar dan juga ada logo CNN Indonesia-nya.
Wah, bagus banget.
Untuk satu kue, harga dibanderol dari Rp350.000 hingga Rp500.000.
Ditambah dengan biaya untuk menggambar mulai dari Rp50.000 hingga Rp300.000.
Tergantung tingkat kesulitannya.